Kayaknya yang ngeroyok saya, terus ngancam, ngelarang saya balik lagi ke terminal.
Kayaknya anak buah Kang Remon.
Kita dalam bahaya.
Itu banyak gaya yang pernah kita keroyok. Sama bapak-bapak yang pukulannya keras itu.
Saya tadi ke Kang Mus bilangnya mau tanya-tanya. Sebenarnya ada apa?
Gitu, Kang Pus pernah ngomong, tukang parkir jangan sampai ada yang jadi korban.
Kalau mau main keras sama yang level atas.
Kata Kang Mus, tukang parkir itu cuma orang-orang yang mau ikut kerja.
Yang markir udah nggak ada.
Lapor.
Yang nelpon, angkat dulu. Halo, Roy, parkiran kita mau
Serang orang. Siapa yang nyerang? Berapa orang?
Yang satu, AAA, banyak gaya yang pernah kita keroyok.
Yang dua, bapak-bapak yang waktu itu pernah datang.
Kayaknya backing tukang parkir kelompok lain.
Kamu sekarang di mana?
Sama Torik, sama Umay.
Oke, saya mau lapor komandan dulu.
Teman-temannya markir mau diserang orang.
Kata teman-teman, kemungkinan backing tukang parkir kelompok lain.
Teman-teman nggak tahu, nggak kenal.
Feeling saya pasti Hulak yang badannya gak hijau.
Sekarang kita pulang aja.
Kalau nanti Kang Mus tanya, kamu jawabnya pakai bahasa yang bagus.
Jangan sampai salah paham.
Sekarang mereka di mana?
Di jalan kabur.
Soal parkiran, nanti saya pikirin dulu.
Terus, tadi kamu minta ketemu saya ada apa?
Saya mau mengundurkan diri.
Saya ditawarin kerjaan lain di tempat kopi, jadi waiter.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik, saya nggak apa-apa kamu keluar.

terus tadi kamu keluarnya baik baik
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Kang.
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Cirayam, Cirayam.
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Ledang.
Ledang,
Garut.
terima kasih komandan
Barusan ada yang beli cuanki ke saya.
Mereka ngomongin soal jalan, pasar, sama terminal.
Bisnis di jalan, di pasar, sama di terminal.
Mau ada yang ngerebut.
Itu mah info basi.
Kamu tahu siapa orang yang mau ngerebut bisnis di parkiran, pasar sama terminal?
Namanya Bang Edi.
Iya, dia bayar orang.
Buat bikin teror.
Kayaknya yang ngeroyok saya terus ngancam.
Ngelarang saya balik lagi ke terminal.
Kayaknya anak buah Kang Remon.
Kalau dengar dari omongan dua orang tadi, usaha Bang Edi kayaknya udah gagal.
Pantesan sekarang udah nggak ada teror lagi.
Mungkin karena si Bang Edi itu udah gak mampu bayar orang bikin teror.
Sekarang jam kerja.
Jangan teleponan terus.
Ada masalah penting.
Masalah orang dewasa.
Anak kecil gak boleh tahu.
Rumah saya dekat.
Otang sudah terang-terangan.
Saya.
Malahan sudah berani ngelecehin saya.
Masa saya dibilang anak kecil?
Sekali-kali orang kayak gitu harus dikasih pelajaran.
Kalau enggak, nanti semua jadi kurang ajar sama saya.
Gak ada rasa hormat sama pemimpin.

saya mau pergi
aku mau pergi
Aku
Apa?
aku mau pergi
aku mau pergi
Saya.
Sebenarnya saya senang tiba-tiba punya kerjaan.
Tahu-tahu punya uang.
Mau beli bensin?
Gak perlu minta sama orang rumah.
Punya uang sendiri.
Kayaknya saya belum siap kalau harus nganggur lagi.
Kalau mau bertahan, resiko kita besar.
Buat kita, berantem itu kegiatan biasa.
Tapi lawan kita sekarang luar biasa.
Saya belok duluan.
Terima kasih, Dok.
Di depan saya belok.
Siapa yang backing parkiran, pasar, sama terminal?
Saya nggak bisa ngasih tahu.
Berarti kamu minta saya hajar.